Nggak cari musuh, tapi suka berantem gitu.
Hidup itu bertarung.
Dan harus bertarung.
Harus punya semangat hidup.
Niat untuk hidup.
Niat untuk maju.
Niat untuk berkembang.
Niat untuk berhasil.
Atau yang akrab dipanggil Oso.
Mungkin sudah tak asing lagi.
Pria kelahiran Sukadana,
Kalimantan Barat 18 Agustus 1950 ini.
Dikenal sebagai pengusaha sukses.
Sejumlah bisnis mulai dari pertambangan,
Perkebunan, properti, transportasi.
Selain dikenal sebagai pengusaha,
Sosok Usman Sabtaodang juga dikenal.
Sebagai seorang politisi Indonesia.
Yang memimpin Partai Hanura.
Sebelumnya, Oso juga pernah menjabat.
Sebagai Wakil Ketua MPR RI.
Periode 1999 hingga 2004.
Dan terpilih kembali sebagai
Ketua Lembaga Tinggi Negara.
Dari kelompok DPD RI.
Untuk periode 2014 hingga 2019.
Selain aktif di partai politik,
Oso juga terlibat dalam berbagai organisasi.
Yaitu menjadi Ketua Umum.
Himpunan Kerukunan Tani Indonesia.
Atau HKTI sejak 2010.
Dan menjadi Ketua Kadin Daerah Provinsi.
Kalimantan Barat tahun 1998 hingga 2000.
Lalu bagaimanakah perjalanan anak dari
Dan juga Asna Hamid asal Solok, Sumatera Barat.
Yang memulai bisnis dari
Hingga menjadi pengusaha.

Yang memulai bisnis dari nol.
Sampai menjadi pengusaha sukses.
Dan juga politisi handal.
Bapak Usman Sabtaodang alias Pak Oso.
Ini kayaknya semakin sehat.
Dibandingkan saya ketemu tahun-tahun lalu.
Emang saya sekarang merasa lebih sehat.
Makanya bisa pergi ke mana-mana begini.
Terutama dalam tugas partai.
Dalam rangka menjelang.
Yang sebentar lagi dan.
Anggota kader-kader pekerja keras.
Untuk meningkatkan kinerja.
Daripada partai itu sendiri.
Pak, ini bisa dilihat Pak pemandangan kita.
Luar biasa indah, ada perahunya.
Lah, makanya pagi-pagi diajak ke sini ini.
Saya juga seneng nih.
Ini jadi mengingatkan Bapak dengan kampung halaman.
Nggak sih, Pak?
Lahirnya di pinggir laut.
Dan jarak dari rumah saya ke laut itu hanya 100 meter aja.
Kayak beginilah nih depan.
Jadi saya rasanya kayak di kampung aja begini.
Jadi kembali.
Indah ini.
Kalau dulu masa kecil gimana, Pak? Dulu di kampung halaman.
dulu di kampung halaman
Masa kecil bagaimana ya?
Masa kecil tuh indah sekali.
Sangat indah tuh pada waktu masa kecil.
Sedang banyak-banyaknya kita.
Sedang apa juga kita makan.
Yang nggak boleh dimakan kita makan.
Kadang-kadang dilarang nggak boleh kita makan juga gitu.
Seneng waktu kecil, bebas rasanya.
Kalau perjalanan Bapak nih.
Maksudnya yang bisa nilai-nilai inspiratif kan cukup banyak ya Pak.
Mungkin dari awal tadi Bapak katakan.
Sempat tinggal di daerah pesisir.
Sempat menjadi kuli panggul ya Pak?
Itu gimana Pak cerita zaman dulu Pak?
Supaya anak-anak muda sekarang punya spirit seperti Bapak.
Tantangan kehidupan yang susah itu.
Yang membuat kita menjadi petarung.
Kalau kita mau betul-betul menginginkan bahwa kita menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya.
Artinya terutama di dalam ekonomi.
Orang yang cukup sangat sederhana sekali.
Jadi saya terus terang saja.
Hidup itu bertarung.
Dan harus bertarung.
Harus punya semangat hidup.
Niat untuk hidup.
Niat untuk maju.
Niat untuk berkembang.
Niat untuk berhasil.
Dan dari umur 16 tahun itu saya sudah bertarung gitu.
Jadi ya sudah macam-macam semua pekerjaan sudah saya kerjakan.
Dari mulai jual rokok.
Dari mulai menjadi distributor rokok.
Dari Jakarta ke Kalimantan.
Bawa sayuran.
Dari Kalimantan ke Jakarta bawa kelapa dengan jahe.
Jadi itu sudah saya lakukan semuanya.
Dan alhamdulillah sedikit demi sedikit saya bisa menikmati juga hasil-hasil saya.
Ya, tentunya tidak seperti orang-orang yang sudah maju.
Ya, seperti beginilah gitu.
Lalu Pak, ini kan sosok Pak Oso yang sekarang.
Dan juga dulu salah satunya yang saya baca adalah.
Taruh kehidupan dan lain-lainnya.
Sosok yang menginspirasi yang membuat seorang proses seperti ini.
Apakah peran ibu ini cukup besar?
Peran ibu saya besar karena.
Saya umur 8 tahun sudah ditinggali oleh orang tua saya.
Jadi saya dibesarkan oleh ibu saya.
Dan ibu saya memang luar biasa.
Pertama mencintai saya.
Dia bertanggung jawab.
Tapi kemampuannya kan terbatas.
Pesan apa, Pak, yang selalu Bapak ingat dari Ibu untuk Pak Oso?
Ibu saya nggak ada pesan-pesan yang berlebihan ya.
Ibu saya sederhana.
Kau selamat nak, katanya.
Cari rezeki yang halal.
Jangan bikin musuh sama orang.
Jangan cari musuh.
Ya namanya juga.
Anak kecil lah.
Tapi akhirnya ibu saya juga dapat mengerti.
Kita sering diledek-ledek orang juga.
Nggak suka gitu.
Kadang-kadang ngeledek orang suka.
Jadi ya bagaimana?
Namanya juga anak kecil gitu.
Pak, ini Pak Oso kan kalau dilihat lini usahanya juga banyak ya Pak.
Sudah semua dicoba pekerjaan dari.
Tadi.
Di kuli panggul sampai sekarang.
Properti, transportasi, banyak lah ya Pak.
Apa sih yang masih ingin dicapai seorang Pak Oso?
Membantu orang lain.
Membantu orang lain.
Membantu orang lain.
Lantas mengingatkan semua anak-anak muda.
carilah jalan keluar
Ya.
Carilah jalan keluar dan menjadilah petarung-petarung. Karena apa?
Kalau kita hanya menerima pemberian dari orang tua.
Hasilnya pasti tidak akan bagus.
Apakah ini juga diajarkan ke anak-anak Pak Oso sendiri?
Ya, saya selalu memberikan contoh.
Bukan kepada anak saya saja.
Kepada anak orang lain juga.
Saya bilang, kamu harus berjuang sendiri.
Saya juga dulu nggak berjuang dibantu orang lain.
Saya ingatkan itu supaya mereka menjadi petarung semuanya.
Berarti kan selain jadi pengusaha.
Apakah anak-anak Bapak nih juga.
Terjun ke dunia politik, Pak. Sebenarnya boleh nggak sih kalau

Cukuplah saya di politik.
Anak-anak saya biar di usaha aja lah.
Pengusaha aja gitu ya, lebih bagus.
Dan bisa berteman.
Dunia politiknya pasti ada lawan politik.
Saya nggak mau sebetulnya punya lawan politik.
Saya mau semua politik itu berkawan sama saya.
Kita harus ingat daerah.
Karena kita semuanya ini orang daerah.
Jadi di mana Anda dilahirkan, di situlah Anda bangun.
Jadi bayangin kalau semua anak-anak muda berpikir seperti itu.
Bayangin kalau dia membangun daerahnya masing-masing.
Pasti makmur daerah itu.
Dan kalau makmur pasti ada Indonesia makmur.
Jadi itu semangatnya Pak ya.
semangatnya harus diberikan dari situ
Diteruskan ya.
diteruskan ya pak
Daerah itu kan sederhana, mudah dia mendapatkan.
Dia mengenal orang.
Lantas dia dikenal orang juga di daerah.
Dan dia bisa dipercaya orang di daerah itu.
Orang kenal dengan karakternya.
Kenal dengan kelakuannya.
Sehingga orang memberikan kepercayaan.
Mungkin gak gampang mendapatkan kepercayaan itu ya.
Jadi Pak Oso lebih suka disebut pengusaha atau politisi, Pak?
Saya pengusaha yang dan politisi.
Sih.
Saya pengusaha yang tidak korupsi.
Itu yang pertama.
Dan menjadi politikus juga tidak akan dan tidak boleh korupsi.
Kalau Anda lihat kader-kader Partai Hanura seperti ini di NTT ini,
Mungkinkah persaingan tidak ketat itu akan cair?
Ya.

Sempat gagal lolos ambang batas parlemen pada pemilu 2019.
Tak menghentikan semangat Ketua Umum Hanura, Usman Sabtaodang.
Dalam menakodai Partai Hanura.
Hal tersebut dibuktikan, kini Partai Hanura berhasil lolos.
Masuk dalam salah satu peserta pemilu 2024.
Targetnya perolehan suara di NTT itu.
Kita punya target minimal tiap dapil satu kursi.
Dalam rapat kerja daerah, Oso pun mengajak semua bacalek.
Dan para kader merapatkan barisan.
Untuk bertarung dalam kontestasi pemilu 2024.
Lalu bagaimanakah langkah Hanura memenangkan kontestasi pemilu?
2024 dan cara Hanura menjaga eksistensi partai.
Pesta demokrasi pemilu 2024 kian mendekat. Tentu saja nih.
Partai politik juga semakin memperkuat ancang-ancangnya.
Salah satunya adalah Partai Hanura.
Langsung saja saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Hanura,
Atau yang akrab disapa Pak Oso.
Baik, Partai Hanura selalu baik.
Dan terima kasih Anda sudah bersama-sama kita.
Partai Hanura di NTT, Nusa Tenggara Timur ini.
Yang ini hari saya juga nggak menyangka begini besarnya.
Rakerda dan seluruh DPC.
Dan ini belum pernah terjadi juga di daerah-daerah lain.
Tadi saya melihat antusias masyarakat cukup luar biasa. Luar.
Bisa dilihat ini adalah salah satu bentuk apresiasi.
Masyarakat NTT kepada Pak Oso dengan memberikan kain tenun.
Dan juga ini baju.
Banyak sekali.
Itu hampir setiap daerah memberikan tanda mata.
Ini songket daerah.
Yang dengan masing-masing daerahnya.
Ini luar biasa.
Untuk target suara sendiri di Partai Hanura di NTT, ada target tertentu, Pak? Berapa?

Itu saya serahkan kepada ketua DPD ini.
Ya, bahwa itu tugasnya untuk memenangkan partai.
Tapi dia sudah membuktikan selama ini.
Partai Hanura di NTT ini dengan mendapatkan.
Anggota DPR tingkat satu yang cukup signifikan.
Bahkan saya yakin mereka akan meningkat.
Lupa, Hanura telah mendaftarkan bacalegnya.
Kurang lebih 580 bacaleg.
Tadi menarik di sini saya jadi saksi nih banyak bacaleg.
Yang diberikan pesan kepada Pak Oso.
Seperti apa Pak persiapan dari Partai Hanura sendiri?
Sekarang sangat siap dan mereka saling bahu-membahu.
Dari DPC, PAC, DPD, sampai ke tingkat nasional, DPP.
Yaitu baik caleg DPRD tingkat 2, tingkat 1.
Itu luar biasa.
Khusus juga di NTT ini.
Itu luar biasa.
Contoh aja lihat tuh.
Tuh, begitu. Target suara.
Atau kursi parlemen sendiri Pak dari Partai Hanura di 2024?
Partai.
Kita tidak tahu.
Kalau kita ceritain nanti kita punya dihitung-hitung orang juga.
Berarti masih dirasa aja Pak ya? Iya.
Oh Pak, ini saya pengen tahu nih Pak.
Bagaimana Partai Hanura menjaga eksistensinya?
Supaya tidak tenggelam dengan partai.
Banyak yang muncul kan Pak saat ini juga Ya.
Bagaimana itu tergantung kadernya.
Kalau Anda lihat kader-kader Partai Hanura seperti ini di NTT ini.
Persaingan tidak ketat itu akan cair.
Ya, akan cair.
Artinya cairnya ke mana saya nggak tahu.
Tapi kan Anda sudah lihat bagaimana Partai Hanura di NTT ini.
Dia mempunyai prinsip-prinsip bagaimana memenangkan pertandingan.
Tanpa menyakiti orang lain atau partai lain.
Berarti intinya untuk kepentingan bangsa begitu ya, Pak?
Tadi juga membahas mengenai dukungan kepada
Apakah sudah menentukan koalisi apa nih Pak?
Oh, saya, koalisi saya terus terang saja.
Yang satu Ganjar karena Ganjar didukung oleh PDIP.
Ya otomatis saya harus mendukung juga apa yang diputuskan oleh PDIP.
Jadi nanti masalah wakil presiden itu tinggal presiden dengan Ibu Mega lah.
Masa kita-kita ini yang kecil-kecil mau campur-campur.
Campur gitu.
Udahlah, itu urusan yang gede ya gede lah.
Kita bagiannya kecil-kecil aja.
Menarik nih ya Pak.
Tapi jangan dijawab dulu, Pak.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya seperti apa pandangan Bapak terhadap Pak Ganjar.
Apakah sudah ada spill-spill kira-kira kriteria
100 itu adalah.
Oke, nanti kita akan lanjut lagi ke segmen selanjutnya.
Pengen tahu seperti apa soal pandangan Pak Oso terhadap Ganjar dan juga Pak Jokowi. Orangnya.
Orangnya humble, orangnya lucu loh.
Tapi makanya dia tegas pada masalah tapi ramah pada caranya.
Orangnya sangat, kalau diskusi sangat luar biasa.
Tapi kalau pada prinsipnya dia sangat tegas.
Inilah teman aku.
Dia di Hanura, saya di Golkar.
Ganjar adalah figur yang
Yang memungkinkan, yang sangat mungkin untuk menjadi seorang presiden.
yang mencari kepentingan
yang mencari kepentingan
Jakarta Convention Center.
Pak, tadi menarik Pak soal politisi kan Bapak cukup berintegritas gitu ya Pak.
Kemarin juga Hanura sudah mendeklar ya Pak, mendukung Pak Ganjar ya Pak.
Saya jadi penasaran nih, Pak.
Sosok Pak Ganjar di mata Pak Oso ini seperti apa, Pak?
Yang Bapak kenal?
Pak Ganjar itu ya orangnya sebetulnya sederhana.
Saya kenal dia udah lama.
Saya kenalnya waktu saya masih di fraksi utusan daerah.
Dia berapa kali, dua kali jadi anggota DPR RI.
Jadi kita udah lama ketemu.
Dan saya suka sifatnya, cara bercandanya.
Dia jahil juga orangnya.
Kalau bercanda-bercanda suka ngeledek-ledek orang gitu ya.
Dan bercandanya cerdas.
Dan saya melihat.
Memang dia anak pinter.
Umurnya masih muda.
Dan itu bukan pernyataan saya saja.
Saya mengenal dia.
Dia juga bilang di dalam statement dia juga dia mengenal saya.
Jadi kita memang saling kenal.
Saya nggak mau nggak kenal orang terus milih-milih orang.
Nggak sembarangan.
Orangnya. Ya, Pak. Nggak sembarangan menilai kalau ada pengalaman.
enggak lah enggak
Pak, terus juga apa?
Kemarin Bapak sempat men-spill.
Kalau untuk cawapres nih, kira-kira ada satu kriteria yang Bapak sebutkan milenial ya Pak ya.
Seperti apa tuh Pak?
Oh enggak, itu maksud saya milenialnya cawapres itu.
Kan Ganjar ini masih termasuk sosok muda.
Ya, pertama, tentu partainya yang mendukung dia, terutama Bu Mega.
Tentu mempunyai pertimbangan-pertimbangan lain.
Tapi presiden juga sebagai orang partai PDIP, sebagai orang yang sudah melaksanakan tugas sebagai presiden.
Yang juga didukung oleh PDIP, tentu juga punya pertimbangan-pertimbangan orang yang selama ini dia ketahui di dalam pemerintahan.
Nah, ini perlunya komunikasi instan antara presiden dengan PDIP dan koalisi-koalisi partai yang nantinya bergabung kepada.
Kepada PDIP.
Karena saya lihat semakin hari ini semakin banyak yang mau bergabung.
Jadi ya itu wajar saja kalau mereka mau bergabung kepada PDIP.
Karena memang Ganjar adalah figur yang
Yang memungkinkan, yang sangat mungkin untuk menjadi seorang presiden.
Jadi kalau partai-partai itu cerdas, dia nggak mau ketinggalan.
Pasti juga nantinya akan bergabung.
Untuk kalau Hanura sendiri ada rencana untuk memberikan usulan sendiri nggak sih Pak untuk cawapres kepada Bu Mega, kepada PDIP gitu Pak?
Kalau bahasa Jawanya itu.
Bo.
Jadi jangan merasa bisa ya karena kegagahan.
Tapi sebetulnya kemampuan kita untuk melakukan hal itu tidak cukup.
Serahkan saja pada orang.
Kita kan sudah mendukung figurnya.
Nah sekarang masalah wakil kuat, masalah mereka.
Betul. Serahkan langsung ke PDIP.
Masalah presiden, calon presiden.
Sendiri.
Kedua, Ganjar dengan Jokowi dan dengan Bu Mega itu nggak bisa dipisahkan.

Tapi yang penting udah dukung Ganjar karena memang tadi secara pengalaman dan juga cukup mengenal kinerja dan karakteristik dari Pak Ganjar sendiri begitu ya Pak?
Dan setahu saya, presiden itu memang sejak awal ya, dia sudah kelihatan sekali mendukung Ganjar.
Jadi kalau umpamanya.
Kan presiden kita kan orangnya susah ditebak.
Dia begini-begini, tapi dia tetap pada prinsipnya itu nggak akan goyang.
Kalau Ganjar itu dukungan dia itu nggak akan goyang. Ya.
Ganjar didukung oleh juga partainya, itu nggak akan goyang.
Pak, ini tadi kita terlalu serius banget ya, Pak.
Saya sering dengar elit politik bilang kalau Bapak udah duduk sama Pak Jokowi, Pak Jokowi itu selalu bercanda, selalu ceria.
Itulah orang-orang suka ngomong seperti itu.
Kan bagaimana ya?
Jokowi itu orangnya baik gitu.
Mungkin saya sama dia tuh sama, samanya apa?
Sama dari orang susah.
Jokowi orang susah, saya lebih susah lagi dari Jokowi dulu.
Kan saya udah bilang, hidup saya sampai dia masih tukang kayu, saya tukang pikul.
Jadi mungkin ya di touch itu kita punya kesamaan dalam prinsip persahabatan.
Saya nggak perlu, nggak pernah ngatur-ngatur apa, Pak Jokowi juga nggak pernah ngatur saya.
Itulah indahnya persahabatan itu.
Tulus berarti ya Pak ya?
Ya, saya kira dia tulus. Kenapa?
Dia banyak sekali melihat ya bergerak melakukan hal-hal.
Yang kalau ada orang-orang susah, itu dia senang.
Dan dia bantu, orang nggak tahu kalau dia bantu.
Diam-diam lah istilahnya, jangan sampai orang.
Jadi dia nggak perlu show, banyak yang dibesarkan sama dia itu.
Kan? Orang yang kena apa, kena hina orang itu selalu dia bela.
Cara dia membela nggak ketahuan.
Tadi ya unpredictable ya Pak Jokowi itu ya Pak?
Bisa ditebak. Very.
Susah itu. Kalau Jokowi saya lihat itu seorang pemimpin yang susah ditebak.
Tapi hasilnya selalu ada. Setiap dia mengambil keputusan, pusing orang dibikinnya.
Kaget tiba-tiba ya Pak.
Oh Pak, ini 2014 Bapak juga cukup berperan dalam kemenangan Presiden Joko Widodo.
Biasanya Pak, kalau orang yang ikut berperan itu suka minta jabatan.
Kenapa pertanyaannya selalu?
Bapak dapat apa, Pak, mendukung dia?
Karena Bapak anteng aja juga, Pak, kelihatannya.
Bukan, saya bilang, saya rezeki saya mungkin ada di tempat saya, bukan di tempatnya dia gitu.
Mungkin kalau salah-salah diberikan dari tempat dia, mungkin saya bisa bikin kesalahan.
Jadi saya mengerjakan apa yang selama ini saya kerjakan.
Ya kurang lebih nggak terlalu cukup hidup ya sudah.
Sudah cukup, Pak?
Tapi kepuasan saya.
Saya turut mendukung seorang presiden yang benar-benar menjadi pilihan rakyat dan pilihan saya.
Kalau ditawarin Pak Jokowi sendiri pernah nggak sih Pak?
Kamu mau ini enggak atau apa?
Aduh, Jokowi itu menurut saya ya. Nggak seperti itu ya, Pak ya?
Menurut saya nih, Jokowi itu nggak pernah menawarkan orang.
Tapi yang ada orang minta-minta kepada dia, iya.
Tapi bahwa berhasil atau enggak itu, kalau saya nggak yakin kalau Jokowi itu menawarkan.
Tapi dia lihat kelakuan-kelakuan orang yang genit-genit dengan jabatan gitu, dia tahu itu. Nah, itu betul.
Oh, Jokowi ini pemain juga.
Bukan sekedar orang turun dari kampung terus nggak ngerti kota gitu.
Atau yang lugu gitu ya Pak?
Iya, itu yang kata kalimat lugu itu.
Kayak nggak tahu apa-apa gitu.
Tapi belum you ngomong, dia udah tahu apa isi yang you mau ngomong.
Berarti jenius bisa ya Pak? Jenius bisa dibilang ya Pak?
Dia termasuk orang jenius yang political will-nya luar biasa untuk sekarang ini.
Berarti Bapak cukup dekat.
Dan emang kalau saya lihat sih sepanjang kalau Bapak di suatu forum ketemu pasti cuma ketawa lagi, pasti itu lagi.
Bapak juga suka ngelucu ya, Pak?
Enggak juga, saya kan bukan pelawak, kan beda sama Cak Lontong.
Kalau Cak Lontong tuh dia ketawanya ngakak-ngakak itu karena lucu.
Kalau sama saya kan nggak mungkin ketawanya karena lucu.
Karena ya kelakuan saya aja mungkin gayanya.
Oke, berarti itu tuh yang dikangeni Pak Jokowi ya Pak ya? Iya. Oke.
Soalnya kita sering berdebat-debat di lingkungan kita gitu, kalau dia ada, itu dia kadang-kadang yang TikToknya itu cocok gitu.
Ternyata Pak Jokowi juga ini ya. Iya.
Jangan salah. Dia ngeledek orang nggak kerasa orang diledek.
Bapak pernah diledek gak Pak Jokowi?
Saya sering diledek tapi saya balas.
Saya pernah dikerjain sama dia.
Dikerjain apa, Pak?
Iya, diajak naik mobil, minta antar, padahal saya waktu itu masih pimpin rapat gitu, minta antar ke Halim.
Sampai di Halim, suruh ikut naik ke pesawat.
Sampai di pesawat tutup pintu, terbang ke Medan.
Diculik ya, Pak?
Aduh, bukan diculik lah, tapi dikerjain.
Dikerjain balik.
Satu waktu saya balas juga, saya mau kerjain dia. Kalau dia udah nggak jadi presiden.
Balik ke Solo berarti ya, Pak ya?
Dan pemilu 2024 Hanura yakin optimis ya Pak bisa menang dan juga mencapai target.
Deal dong, Pak, kita. Oke, siap, Pak. Kita nantikan ya, Pak, ya, 2024 pertarungannya seperti apa. Karena udah sama fighternya juga kan, Pak. Oke.
Terima kasih banyak, Pak Oso, sehat selalu.